Diduga akibat korsleting listrik, sebuah mobil minibus di Jalan Ahmad Yani, Sidoarjo, Rabu malam ludes terbakar.
Sementara di Mojokerto, warga panik akibat kebakaran yang melanda sebuah sekolah dasar.
Sebuah minibus Rabu malam ludes terbakar di Jalan Ahmad Yani, kawasan Bundaran Aloha, Kabupaten Sidoarjo.
Kejadian bermula saat mobil yang dikendarai Windu Praseti, warga Katrungan Krian beserta 5 penumpang lainnya melaju dari arah Sidoarjo menuju Surabaya.
Namun saat di lokasi kejadian, mobil tiba-tiba mengeluarkan asap disertai percikan api yang kemudian menjalar ke seluruh bodi mobil.
Beruntung, seluruh penumpang berhasil menyelamatkan diri.
Api baru bisa dipadamkan setelah dua mobil pemadam kebakaran datang ke lokasi.
Diduga kebakaran berasal dari korsleting listrik di bagian mesin mobil.
Mobil itu terbakar, terus yang punya mobil keluar langsung.
Terus saya minggir ke Toyota.
Setelah itu lama manggil pemadam kebakaran, nggak kunjung datang karena macet.
Setelah itu kita action pakai apa? Pakai.
Apar kita.
Sementara di Mojokerto, puluhan warga berusaha.
Memadamkan api yang melanda sebuah sekolah dasar Berat Kulon di Kecamatan Kemlagi.
Untuk melokalisir api, warga nekat naik ke atap kelas dengan membawa timba berisi air.
Untungnya, api dapat segera dipadamkan beberapa menit kemudian.
Akibat kebakaran ini, ruang kelas 1 dan ruang perpustakaan rusak berat.
Seluruh atapnya hancur.
Meski begitu, buku dan sejumlah dokumen sekolah berhasil diselamatkan.